Jenazah Vanessa Angel dan Bibi Ardiansyah disolatkan di Masjid Permata Qolbu, Jakarta Barat. Sambil menyeka air mata, tampak ayah Vanessa Angel mencium peti jenazah sang anak untuk terakhir kali. Peti jenazah Vanessa dan Bibi tiba di TPU Malaka pukul 9 pagi waktu Indonesia Barat. Hujan tak menyurut.

Berusia 1 tahun bernama Gala.
Sky Ardiansyah. Gala selamat bersama babysitter dan pengemudi mobil saat kecelakaan merenggut nyawa kedua orang tuanya.
Putra sematawayang Vanessa ini hingga Jumat pagi masih menjalani perawatan di Surabaya.
Sehingga belum bisa dibawa pulang ke Jakarta.
Gala saat ini tengah menjalani perawatan trauma healing di Rumah Sakit Bhayangkara Polda Jatim.
Guna memulihkan kondisi psikologisnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.